Tidak ada kematian lebih buruk.
Yang menyesali dan tidak bersyukur atas hidupnya.
Apakah kau pikir?
Jika kau mati dalam keadaan seperti ini.
Paman bisa bersama dengan kakasih paman nanti di Nirwana.
Rai Arkananta adalah seorang penopeng itu.
Kerajaan Besar Pajajaran.
Aku tahu betul kalau orang.
Yang terkena jurusku.
Tangan kiri Arkananta.
Tangan kiri Arkananta.
Akibat hantaman jurusku.
Aku akan mencari tahu.
Apa penyebab Arkananta?
Aku harus cepat kabur.
Jangan sampai aku ketahuan.
Kalau aku bekerja sama dengan Karangkendang.
Tidak.
Dewa mengejarku.
Tak kusangka keadaan akan berbalik.
Menguntungkanku seperti ini.
Aku pasti akan membantumu.
Karena kita bersekutu, kan?
Aku pasti akan membantu.
Aku telah menotok lehermu.
Susah bicara kan?
Aku berhasil meringkus.
Gusti Prabu Sradaka.
Terima kasih, Patih.
Biar aku yang menghukumnya.
Aku tidak peduli yang kau katakan.
Aku harus membalaskan nyawa Anggrahini.
Tapi nyawa.
Yang harus dipatuhi.
Salah satunya adalah.
Mengampuni musuh yang sudah tidak berdaya.
Dan itu membuktikan.
Sifat seorang kesatria.
Tapi harus ada.
Yang membalaskan nyawa Anggraini kekasihku.
Putuskanlah di dalam pengadilan.
Paman beri maaf.
Karena itu adalah tindakan yang sangat mulia.
Hei musuh Salakapura.
Karena kau telah melawan.
Gusti Prabu Sorandaka.
Membusuklah di dalam penjara.
Andai saja Raden Walangsung.
Menemaniku berjalan-jalan seperti ini.
Pasti hatiku senang sekali.
Menemaniku berjalan-jalan.
Bagaimana Raden tahu aku berada di sini?
Aku benar-benar senang sekali.
yang sudah berjalan jalan dengan aku
Pasti bisa menemukan.
Di mana pasangannya berada.
Raden.
apakah raden mencintaiku
Nimas.
Harus kau pertanyakan kembali.
harus kau pertanyakan kembali
Aduh.
Ternyata aku berhayal lagi.
Andai saja kejadian tadi adalah suatu kenyataan.
Sepertinya aku sudah sampai di tujuanku.
Kamu selalu bilang kalau kutukan ini hanya sesaat.
Dan kita bisa hidup kekal bersama-sama di Nirwana.
Tunggu aku, kekasihku.
Aku akan menyusulmu sekarang juga.
Aku ingin menyusul kekasihku.
Tidak ada kematian lebih buruk.
Dan tidak bersyukur atas hidupnya.
Apakah kau pikir?
Jika kau mati dalam keadaan seperti ini.
Paman bisa bersama dengan kakasih paman nanti di Nirwana.
Dan mencintai hidupnya.
Dan dia tidak ingin kau mati.
Apa jika aku membunuh diriku?
Aku tidak bisa bertemu kekasihku di Nirwana.
Kematian yang buruk.
Maka akan ditempatkan.
Di tempat yang buruk pula.
Jaraknya pun akan sangat jauh.
Lalu bagaimana caranya?
Agar aku bisa bertemu dengan kekasihku.